Sejauh dia jalan sama gue, dia gak pernah bilang dia punya cowok sih.
Ya gak mungkin ngaku juga, bro.
Dia tuh pasti bilang ya gak punya cowok.
Dia itu tukang ngibul.
Anaknya drama queen banget.
Dan dia tuh paling bisa buat cowok-cowok kepincut.
Bilang bokapnya meninggal lah.
Tiba-tiba lagi jalan.
Lo udah pernah dibuat deg-degan gara-gara dia dijalin?
Sumpah ini bagus banget loh.
Aku janji deh, aku bakal bikin ini jadi lagu.
Adik-adik lihat ke sini semua yuk.
Kakak mau bikin story.
Satu, dua, tiga.
Aku bahagia banget karena hari ini aku baru aja dapat hadiah puisi dari Sam.
Dan aku janji ke kalian, aku pasti jadiin ini jadi lagu.
Terus nanti aku post ya.
Ah, nggak apa-apa, Bu.
Loh, katanya mau nunggu Yola dulu.
Salam aja, Bu.
Soalnya saya disuruh ke kantor sama papa.
Salam ya buat papa.
Salam juga buat Mama.
Tante tuh kangen banget sama mama.
Cuman belum sempat ketemu.
Gak ada waktunya.
Iya Bu, nanti disalamin ya.
Yaudah, mari.
Minumnya kok nggak diminum?
Ada orang ngajakin gue ketemuan, ngakunya pacar si Pikachu.
Hah? Ngaku pacarnya?
Menurut lo gimana?
Ya kalau menurut gue Sam, lo temuin aja.
Dan kalau memang itu cowok ngaku sebagai pacarnya Pikachu.
Lu juga ngaku aja sama dia kalau lo pacarnya Pikachu.
Ngasih saran gue beneran dikit kenapa sih?
Waktu dulu aja kita sempat berantem.
Masa sekarang gak mau berantem?
Itu malunya aja.
Lah, maruk dari mana?
Baru semua disikat.
Enggak ya, Wulan doang ya.
seduta empat paul
kayak di situ
mida media adekfahren time
Tuh, gak usah basa-basi kayak anak SMA gini lah udah.
Kasih tau aja ada apaan, waktu gue gak banyak.
Yola itu cewek gue.
Nih ya, ini sejauh dia jalan sama gue, dia gak pernah bilang dia punya cowok sih.
Ya gak mungkin ngaku juga, bro.
Dia tuh pasti bilang ya gak punya cowok.
Dia itu tukang ngibul.
Anaknya drama queen banget.
Dan dia tuh paling bisa buat cowok-cowok kepincut.
Bilang bokapnya meninggal lah.
Tiba-tiba lagi jalan.
Lo udah pernah dibuat deg-degan gara-gara dia dijailin sama orang?
Ya, kalau sama gue sih kayaknya nggak pernah ya kayak gitu.
Modusnya pasti dirubah.
Biar gak ketahuan, men.
Kalau gue pas jalan sama gue sebulanan, tiba-tiba gue didatengin sama cowoknya.
Sama persis kayak gini nih.
Tuh cowok bilang dia ditinggalin setelah uangnya habis diporotin sama si Yola.
By that fact and by that logic, berarti hal ini pun juga bisa jadi modusnya dia dong.
Terus kenapa lo keberatan?
Ya karena gue udah habis banyak.
Jadi rugi kalau dia ninggalin gue.
Kalau lo maksa masih mau sama dia, ganti aja kerugian gue.
Terus dia ngomong apa sama kamu?
Dia bilang kamu tuh drama queen.
Dia bilang kamu itu pacarnya dia.
Terus aku harus menjauh dari kamu.
Terus dia bilang kalau.
Ya sebenarnya papa kamu nggak meninggal.
Terus kamu percaya sama dia?
Kamu gak percaya papa aku meninggal?
Ya udah sekarang kita ke makam papa aku aja deh biar kamu percaya.
Aku boleh nanya sesuatu gak sih sama kamu?
Kamu itu dijodohin kan sama dia?
Pun kamu juga sebenarnya nggak ada hubungan sama dia atau pengen sama dia kan?
Ya jujur denger itu sih.
Aku jadi lega dan.
Bersyukur bahwa kamu sebenarnya gak pengen sama dia dan.
Aku juga pengen kamu tahu kalau.
Ya aku pengen kita ngebangun hubungan.
Bangun sesuatu yang.
Aku rasa ada koneksi.
Mungkin kamu gak mau atau.
Sekarang bukan waktu yang tepat.
Tan.
kamu enggak kenapa
Di bahasa Belanda artinya.
apa yang lu terlalu riset
Lu oke nih, lu gak dapet.
apa jelas begini

Orang yang lain tuh harus bisa.
Belajar dari lu. Ini.
dan juga beberapa krim yang kita pilih
Itu juga bilang.
Plan-plan ke depannya.
Hidup di antara orang-orang yang pintar.
gue masih mau liat liat lo bentar
yaudah gue kesana bentar ya
Itu Yola ya?
Sih? Sam? Jelas.
Sam, tunggu!
Emang benar kata Radit ya.
Kamu tuh pembohong.
Tapi aku sama.
Aja gak ada niat.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.

Aku.